Hampir 20 tahun kamu hidup bersama saya.
Kalau kamu udah mulai.
Kamu susah tidur?
Berarti ada yang kamu pikirin.
Saya menerima surat kaleng.
Surat kaleng buat kamu.
Jadi semalam itu.
Jam 3 pagi gitu ada suara kemelotek gitu kan.
Di ruang makan.
Terus habis itu Kiki sama Mbak Mirna keluar.
Kiki kirain itu penjahat.
Ternyata Ibu Rosa lagi minum teh di ruang makan, Mas.
Kiki ngepel dulu ya, Mas, ya.
Permisi, Mas Al.
Iya, dia aneh banget, Mas.
Tiba-tiba aku masuk kamar.
Terus tiba-tiba dia megang cutter.
Katanya dia mau memputusin benang yang ada di bajunya.
Dia nyari gunting gak ada, jadi akhirnya dia megang cutter.
Ada apa sebenarnya sama mama?
Pasti ada sesuatu.
Ma.
tidak ada sesuatu
Kamu.
tidak ada sesuatu
Kamu sudah menjadi istri saya bukan satu hari dua hari aja.
Hampir 20 tahun kamu hidup bersama saya.
Kalau kamu udah mulai.
Kamu susah tidur?
Berarti ada yang kamu pikirin.
Saya menerima surat kaleng.
Surat kaleng buat kamu.
Boleh saya lihat?
Suratnya.
Jadi ini yang buat kamu kepikiran.
Kamu tenang aja.
Hampir setiap hari saya mendapatkan surat kaleng seperti ini.
Sampai hari ini saya masih sehat kok.
Kamu gak perlu khawatir.
Aku pengen suatu saat kalau menikah bisa romantis kayak mama sama papa.
Harus ya, Al?
Bener kata papa.
Kalau ada yang mama sembunyikan.
Pasti mama jadi nggak nafsu makan dan susah tidur.

Semoga ini artinya Nino mau melunakkan egonya.
Untuk istri dan calon anaknya.
Papa share loc sekarang ya.
Makasih banyak, Pak.
Akhirnya kamu mau sempetin jenguk Elsa ya.
Ini pesanan kamu udah datang.
Tadi dianterin sama ojek online.
Apa itu, Ma?
Makasih, Ma.
Tadi aku minta tolong mama untuk pesenin cheesecake.
Kue kesukaannya Elsa.
Bagus kalau gitu.
Saya mau ketemu dengan Pak Al.
Sebentar, saya telepon Pak Bos dulu.
Di depan ada tamu nih.
Anak buahnya Pak Angga.
boleh masuk pak bos
siap pak bos
Atau keluarga Anda jadi sasaran.
Sama teman-teman kita yang lain juga.
Mamanya Nino.
Aku disuruh datang sendiri oleh orang itu.
Tapi kalau aku menolak permintaan Al.
Nanti Al malah curiga.